Ketika sang mentari mulai memancarkan sinar, saat itulah Mbah Ngateman mulai beraktivitas.
Mengayuh sepeda butut, ia berjalan sejauh 5 km untuk berbelanja buah segar di Pasar Nologaten.
Buah segar ini akan dibuat lotis untuk dijual.
Di beberapa daerah, orang menyebut lotis ini rujak atau sajian buah segar dengan sambal gula.
Aren.
Mbah Ngateman sebelumnya merupakan pekerja bangunan atau kuli proyek.
Namun usia yang sudah lanjut membuatnya harus memutar otak agar ia bisa melanjutkan hidup bersama dengan sang istri saat tidak lagi menjadi kuli proyek.
Karena itulah di awal tahun 2020, pria 60 tahun ini memulai berjualan buah keliling.
Meski fisiknya tak lagi muda, ia masih teliti memilih buah yang masih segar.
Setelah mendapat berbagai macam buah pilihan, Mbah Ngateman lalu bergegas kembali ke rumah untuk mengupas dan membersihkan buah.
Di kawasan padat penduduk Kepuh Demangan, Kota Yogyakarta, Mbah Ngateman tinggal bersama istrinya di sebuah kontrakan yang cukup memprihatinkan.
Dibantu istri, ia mulai mengolah racikan sambal lotis dan buah segar yang
Akan dijual di sepanjang Jalan Gejayan, Yogyakarta.
Setelah membersihkan dan mengupas buah, ia dengan cekatan membuat sambal lotis.
Tangan rentanya mulai menumbuk bumbu.
Saat semua bahan jualan sudah siap, Mbah Ngateman lalu menata barang dagangan dibantu sang istri.
bagaimana dengan barang barang
Biasanya Mbah Ngateman akan berangkat pukul 1 siang dan berjualan hingga sebelum maghrib.
Teriknya panas sinar matahari tak menyurutkan niatnya mencari rezeki.
Baginya lebih baik berusaha daripada meminta-minta.
Juga kadang hujan gini saya pikir, Pak, kalau emang mendung, itu kayak langsung pulang.
Nanti kalau aku juga khawatir di rumah, mikirkan jenengan.
Nek wayahe anu mendung harus pulang.
Kakeknya kayak rematik lho, Mas.
Kalau dingin itu jalannya agak bengkok-bengkok itu loh.
Kalau kadang-kadang sepeser pun kadang nggak narik, Mbak.
Salah satu hambatan bagi Mbah Ngateman adalah hujan.
Ia punya penyakit rematik yang telah dia.
ia sudah berada di darita sejak beberapa tahun lalu
Saat cuaca dingin, ia agak kesulitan berjualan keliling.
Hujan itu saya paling libur.
Tapi yang pas hujan di pinggir jalan itu saya langsung ngiyup itu loh sebentar.
Nanti kerang nanti jualan lagi sana.
Kenapa, Pak, kalau hujan libur itu?
Sekarang itu pengaruh itu mas.
Rasa sakit, amatik.
Terkadang ia malah harus menunggu dan berteduh.
Hingga hujan benar-benar reda sebelum kembali ke rumah.
Tidak hanya itu, suka duka berjualan buah keliling pun.
Sudah dialami pria asal Purworejo ini.
Ia pernah terserempet kendaraan yang membuat dagangannya tumpah di tengah jalan.
Tak ada mobil ini.
Meski berat, Mbah Ngateman tidak mau berpangku tangan.
Enggak kepenak.
Ngateman sebenarnya punya satu orang anak perempuan.
Namun kondisi perekonomiannya pun tidak jauh berbeda.
Hal ini membuat putrinya tidak bisa berbuat banyak.
Setiap jualan mesti ke sini jalanan juga rame. Kalau hujan.
Kalau pas kulakan buah itu ya hujan atau panas.
Saya juga sebenarnya sangat khawatir juga.
Benar-benar sangat khawatir nih.
Ya gimana, saya juga tidak bisa membantu.
Untuk perekonomian orang tua saya.
Mudah-mudahan orang tua saya dikasih umur panjang.
Setiap hari, Mbah Ngateman harus menempuh jarak puluhan kilometer.
Untuk menjajakan dagangan.
Ia menjual lotis seharga
Ribu rupiah.
Walau terkadang mendapatkan hasil yang tak seberapa.
Mbah Ngateman tetap bersyukur.
Saya lihatnya sudah sepuh.
Tapi beliau tetap mau jualan di sini.
Tetap dengan seperti ini.
Dan dengan semangatnya beliau menginspirasi banyak orang.
Orang nggak menengadahkan tangan minta.
Tapi mau berusaha.
Selain untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Kondisi sang istri yang juga mengidap penyakit tumor.
Membuat Mbah Ngateman tidak bisa hanya duduk berpangku tangan.
Ia juga ingin membahagiakan anak cucunya.
Bantu keluarga bareng, Mas.
Tapi bukan saya untuk saya sendiri.
Nanti yang bikinnya apa itu.
Putu minta ya saya kasih.
Pokoknya saya minta apa ya.
Harapan sehat, bisa jualan langsung.
Keluarga jadi penyemangat Mbah Ngateman mencari rezeki.
Ia berharap hidupnya bisa berubah lebih baik.
Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.